Iya, English.
Ini teh buat Aki.
Jangan panggil Aki atuh.
Al-Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu.
Pernah ditanya oleh seseorang.
Kata Al-Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu.
Tidaklah sholat itu bermanfaat.
Kecuali sholat itu.
Membuat taat seseorang.
Ada apa?
Dan juga paman-paman semua.
Yang bila tidak dilakukan.
Tidak ada apa-apanya.
Yang pertama ikhlas.
Memerintahkan kepada kita kepada kebaikan.
Mencegah daripada hal-hal kemungkaran.
Dan juga zikir.
Untuk mengajarkan kepada kita.
Menasihati kita.
Itulah untuk zikir.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala.
Menjauhi kepada kita maksiat.
Dan juga mudah-mudahan.
Kita semua diberikan taufik.
Hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan juga kita didapatkan syafaat.
Dari baginda Rasulullah SAW.
Amin. Iya, Raden, ada di sini.
Paham paman-paman semua?
Apa yang tadi dibahas Paman Aman, Paman Amin?
Terima kasih.
atas kisah anak kita
Atas pertolongan yang telah kalian berikan kepadaku.
Namaku Kenanga.
Namaku adalah Kamandaka.
Dan ini adalah guruku.
Laki-laki pengecut itu.
Adalah Arya Banyu.
Telah mengangkat dirinya.
Dia terus.
Sengaja memburu.
Dia selalu memburumu.
Apakah kamu belum mengerti juga?

Aku adalah anak pemberontak dari Pajajaran.
Hayo.
Aku pendukung Rangga Buana.
Alasan itu sudah cukup.
Untuk aku terus diburunya.
Setelah perang Pajajaran.
Banyak kelompok-kelompok kecil yang terus memburu pemberontak.
Semua yang ditemukan akan dihukum mati tanpa pengecualian.
Dan aku adalah salah satu yang.
Itu sebabnya pemuda tadi ingin membersihkan namamu.
Itu satu-satunya cara dia membujukku.
Aku bisa membersihkan namamu.
Sehingga kau tidak lagi dianggap pemberontak.
Asalkan kau mau menjadi istriku.
Kalau aku menolakmu?
Aku bisa menghancurkan rumahmu dalam sekejap.
Sekarang saja rumahmu sudah dikepung.
Kamu tidak akan pernah mendapatkan apa-apa dengan ancaman seperti itu.
Apakah kamu bukan laki-laki?
Yang mengejar keinginan dengan cara mengancam dan membawa banyak pasukan.
Aku akan mengejarmu.
Seperti aku mengejar para pemberontak Pajajaran.
Aku tidak akan segan-segan membunuhmu.
Seperti aku membunuh semua pengkhianat.
Aku bukan anak kecil yang takut dengan ancaman seperti itu.
Tapi tidak ada yang berani melawan Arya Banyu karena kesaktiannya sangat tinggi. Raden, ikut aku.
Kita harus menjaga sampai kita mengetahui di mana persembunyian Rangga Buana.
Hamba rasa Nimas tahu di mana gua itu berada.
Raden, Raden sudah mau ke Pajajaran lagi? Betul, Paman. Kami harus balik ke Pajajaran sekarang ini.
Terima kasih, Raden.
Kami semua sangat senang, Raden. Insya Allah kami akan perdalam lagi ilmu agama Raden yang berikan.
Iya, Paman. Aku akan menyuruh Kidaksa dan juga anak buahnya untuk menjaga pesantren ini.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ridhonya kepada kita semua.
Semuanya dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
kalau begitu kami mohon pamit
Baik, terima kasih, Raden.
Aku berada di tempat.
Saat dan waktunya.
Maharaja Prabu Amuk Marugul.
Diam kamu, Kecuali.
Aku tidak berbicara denganmu.
Itu makanannya, aduh, nikmat, gurih, apalagi kalau melihat Nyai.
Eh, ke mana? Gelap. Ada apa lagi, Ki? Bolehkah Aa pantun? Sana gelap, di sini gelap.
Lihat celana di atas atap. Bagaimana saya teh tidak hilap? Lihat Nyai teh maning cakep. Hihihi.
Amuk Marugul, saya kira teh tidak perhatian. Itulah Lindu. Apakah kamu lupa aku siapa? Lupa?
Aku ini adalah Maharajamu, Sri Baginda Prabu Amuk Marugul. Kamu lupa?